Satu persatu bukti akan Mbak kumpulin.
Semua kebohongan kamu itu.
Ini nih, Tante.
Terima kasih, Rena.
Makasih ya Rena ya.
Opa dibeliin kue.
Kenapa dia beliin kue?
Mau bikin opa tambah gemuk ya?
Ntar kalau tambah gemuk gak bisa gendong Rena.
Tante Frozen mana?
Aku juga beli kue.
Tante Frozennya lagi di kamar.
Tuh ada di situ.
nah ini dia
Kamu mau ke mana?
Kok udah rapi, Sa?
Aku mau ketemu temen aku, mah.
Kamu kan baru sembuh.
Cuma sebentar kok, Pa.
Hai.
Ini kue.
Rena, kita potong kuenya di dapur yuk.
Ma, temenin yuk.
Bentar ya, Din. Iya, Pak.
Aku belum ngobrol loh sama kamu.
Gimana rasanya berhadapan sama anak Mbak yang udah kamu buang?
Gimana sih rasanya?
Sebelum Mbak tahu Rena itu anak Mbak kan kamu juga udah tahu.
Gak ada belas kasihan kamu sama Rena.
Anak kecil yang tidak berdaya dan gak punya dosa.
Gak punya hati ya?
Gue udah kasih tahu sama lo kalau gue terpaksa kan?
Dan gue udah bilang berkali-kali minta maaf sama lo, tapi itu masih belum cukup.
Kalau masih belum cukup, gue bakal minta maaf sekarang.

Perlu Mbak ajarin caranya minta maaf kayak apa?
Tapi percuma sih.
Kamu gak akan bisa.
Satu persatu bukti akan Mbak kumpulin.
Semua aku.
bukti yang mbak kumpulin
Itu.
semua kebohongan mbak
Hidup gue udah hancur sehancur hancurnya.
Dan ternyata masih belum cukup juga buat lo sama Al buat ganggu hidup gue.
Yang jahat itu gue.
Karma itu ada.
Udah lah mbak, udah.
Gue gak masalah.
Gue yakin lo pasti.
Akan ngerasain.
Apa yang gue rasain sekarang.
Elsa mana ya? Kok belum datang?
Maaf ya saya baru datang.
Kamu apa kabar?
Kamu pesen apa?
Kayaknya nggak usah deh, kita mungkin langsung ngobrol aja kali ya.
Ada apa sih, Tante?
Kenapa kita cuma ketemu berdua?
Gini Elsa, tante juga mau to the point sama kamu.
Apa betul 4 tahun yang lalu?
Untuk soal ini Aldebaran pun juga udah tahu kan kalau bukan Roy pelakunya.
Kamu jangan bohong.
kamu bisa lihat buktinya
Karena tante sudah lihat buktinya.
Kalau 4 tahun yang lalu.
Dan karena Roy tidak cinta sama kamu.
Jadi dia tidak mau bertanggung jawab.
Apa karena dia nggak mau bertanggung jawab?
Berpikir gue yang bunuh Roy. Ini.
Wow.
Maaf ya Tante, tapi.
Tante gak bisa sembarangan nuduh gitu dong, Tante.
Tante emang udah punya bukti apa?
Apa saya membunuh Roy?
Tante jangan sembarangan nuduh.
Kok gak ada bukti ya?
Buat apa saya temui kamu seperti ini?
Dan saya sebagai ibunya Roy.
Ingin bicara baik-baik sama kamu.
Dan kalau bukan.
Kalau bukan karena.
apa yang maksud kamu
apa yang maksud kamu
Elsa.
Elsa.
Apa?
Ngapain ke sini?
Ketemu sama Tante Rosa.
Menyebar hoax lagi?
Jangan sembarangan ya kamu.
Tante, kayaknya pembicaraan kita udah selesai ya.
Karena apa yang tante tuduhkan ke saya itu semua salah.
Karena terbawa emosi.
Hampir saja tadi aku bilang.
Kalau aku melihat video Roy.
Padahal Al sudah minta aku.
Dan Andin bersabar.
Untuk menjerat Elsa.
Sampai juga, Pak.
Kamu udah pesan taksi?
Sudah, Pak, mungkin sebentar lagi datang.
Alamat kantornya di mana, Ren?
Jauh nggak dari sini?
Lumayan, Pak, di PT Mahkota Sawit.
Di Jalan Indosakti nomor 20.
Kurang lebih 1,5 jam dari sini, Pak.
Sebentar, Pak, ya.
Mungkin ini, Pak.
Makasih, Dok.
Tante Rosa bilang dia lihat bukti.
Apa bukti yang dimaksud?
Apa majalah itu?
Tapi kalau cuma majalah itu.
Itu belum kuat.
Tenang, Elsa, tenang.
Mereka nggak akan bisa buktiin.
Daripada gue mikirin Tante Rosa.
Alhamdulillah akhirnya meetingnya kelar.
Baru selesai meeting.
Di kantor ya?
Aku ke kantor ya sekarang.
Oh, kamu di Finland Cafe?
Yaudah aku ke sana ya.
Aku juga kangen pengen makan pizza Finland.
Kamu tungguin aku ya.
Kalau memang kamu punya waktu luang yang banyak.
Mending kamu manfaatin.
Waktu kamu cuma seminggu.
Untuk membuktikan kalau apa yang kamu omongin selama ini.
Adalah fitnahnya dari Ricky.
Aku tunggu jawaban kamu.
kita sudah berhasil
kita sudah sampai